Badan Narkotika Nasional atau BNN menggandeng sejumlah perusahaan jasa keuangan dalam upaya untuk mengawasi transaksi narkotika antar bandar dan pembeli.
Perdagangan narkotika sering kali dilakukan online.
Penyalahgunaan narkotika meningkat dengan menggunakan teknologi internet untuk perdagangan narkotika.
Karena itu BNN akan membagikan data jaringan narkoba kepada perusahaan perbankan untuk menganalisa transaksi narkoba.
Dari data yang diberikan oleh BNN tersebut, bisa dianalisis aliran dana serta melacak identitas para bandar maupun pembeli narkoba. Kategori instansi pemerintah, Mahkamah Agung.
Sehingga para pelaku akan lebih mudah untuk ditangkap oleh BNN.
Kalau pencucian uang, ya salah satu kenapa nanti siang kita launching eKYC, Electronic Know Your Customer.
Saya berpikiran bahwa transaksi narkoba ini bisa juga menggunakan.
Jasa perbankan.
Sehingga kami kerjasama dengan pengusaha jasa keuangan ya, untuk bekerjasama kita secara elektronik.
Data-data yang ada di database BNN, termasuk jaringan, para pelaku dan yang lainnya.
Kita bisa share ke perbankan-perbankan.
Jadi perbankan bisa.
Kita launching. Gimana Pak? Nama-nama yang sudah tercatat tidak bisa melakukan transaksi atau? Ayo.
Kalau mereka nanti mau ada transaksi tinggal buka.
Karena panduan atau dasar perbankan, ya, pekerjaan perbankan ada yang disebut dengan KYC, Know Your Customer.
Nah, ini yang kita bantu mereka supaya orang perbankan kalau ada transaksi, ada nasabah baru, tinggal buka.
Ini masuk jaringan tidak orang ini.